Presiden Joko Widodo mengimbau masyarakat agar tidak khawatir akan pemulangan WNI dari Natuna, Kepulauan Riau.
Jokowi menyebut karantina yang dilakukan selama 14 hari telah sesuai dengan prosedur.
Proses protokol kesehatan dari WHO yang kita ikuti secara ketat. Ya, secara ketat.
Karantina di Natuna juga di sana ketat diawasi, ketat dicek, harian dicek.
Sudah sekarang 14 hari, memang protokolnya seperti itu.
Jadi kalau sekarang mereka kembali ke masyarakat ya itu dipastikan bahwa itu memang prosedur sudah dilalui dan kembali.
Kita harapkan masyarakat juga menerima padanya, memang sudah 14 hari di karantina dan nggak ada masalah.
Jadi nggak usah takut ya masyarakat ya Pak ya?
Khawatir ya, Pak, ya?
Dikit-dikit takut ya enggak lah.
Udah.
Proses protokol kesehatannya dilalui. Ya.
Terima apa adanya, nggak ada masalah.